Inilah video viral yang dinarasikan bahwa korban bernama Dede.
Menjadi korban pembegalan di Jalan Raya Bojong Lopang, Sukabumi pada Senin pagi.
Korban terlihat lemas dan mengaku uang senilai 10 juta rupiah miliknya raib digondol begal.
Warga yang melintas pun terlihat menolong korban.
Namun, polisi yang memeriksanya merasa curiga dengan pengakuan Dede.
Kecurigaan polisi terbukti saat notifikasi debit pembayaran tempat karaoke muncul di ponsel Dede.
Ternyata Dede baru saja mendapat uang tambahan modal usaha dari istrinya yang bekerja di luar kota.
Tetapi uang tersebut tidak dipakai untuk tambahan modal jual beli domba.
Melainkan berfoya-foya bersama wanita lain.
Dalam satu malam, modal 10 juta rupiah tinggal tersisa 4,
Tiga juta rupiah. Uang tersebut.
Untuk berfoya-foya bersama wanita idaman lainnya karena tidak bisa.
Karena tidak bisa mengembalikan.
Akhirnya membuat laporan palsu untuk meyakinkan istrinya tersebut.
Akibat perbuatannya, Dede terancam hukuman pidana tentang laporan palsu.
Dengan kurungan 1 tahun 4 bulan penjara.